Segala puja dan puji hamba panjatkan kepadamu ya Allah. Engkau.
Membawanya pergi, namun Engkau pula yang mengembalikan Mas Al. Aku mohon padamu.
Ya Allah, segera kena persatukan kami dalam cinta dan kasih seperti tahun-tahun yang lalu.
Mama sama papa harus anterin aku ke rumah sakit ya.
Udah lama banget kan. Iya, sabar ya. Anak-anak ada di mana? Oh, kalau Rena ada di kamarnya. Rena juga badannya lagi anget.
Ya Allah. Kayaknya untuk soal ini nggak usah ngomong dulu sama Andin ya. Takutnya Andin.
Cemas, kepikiran, dia mikirin Al, mikirin Rena.
Juga. Makanya mendingan gak usah sampai tahu ya, Andin. Kalau Askara lagi sama Kiki.
Nak, akhirnya sayang yang kita tunggu-tunggu.
Akhirnya papa bisa balik lagi ke kita.
Mungkin masa kecil kamu gak indah, nak.
Mungkin papa gak selalu ada di samping kamu.
Tapi sekarang semuanya udah berubah. Kamu bisa ketemu sama papa lagi. Ada yang bisa.
Jagain kamu lagi, ada yang bisa sayangin kamu lagi.
Udah, Mbak, udah Kiki suapin.
Oh iya, Rena masih tidur katanya, Din.
Tapi Mirna mau ngecek lagi ke kamarnya.
Kalau udah bangun pasti akan dibawa ke sini ya. Iya. Oh. Nangis sih apa? Iya ya. Tolong kabulkanlah satu permintaan ini.
Tunggu dokternya dulu ya sebentar.
Dokter akan ngecek kamu dulu. Kalau dokter bilang kamu sehat.
Boleh pergi, kita pergi.
Tapi kalau dokter bilang kamu belum boleh pergi.
Tenang dulu ya, Din. Sebentar lagi kan.
Ya, sabar ya.
Kalau aku tadi terlalu terus terang.
Seperti yang aku udah jelasin.
Tadi kalau semua ini nggak semudah.
Itu semua itu harus direncanakan dengan benar.
Oke, sekarang dengerin saya ya, Jess.
Tujuan saya itu.
Saya mau Nino jadi bawahan saya.
Aku udah tahu.
Maksud kamu itu aku udah bisa.
Tapi bagus deh.
Jadi gue gak perlu repot lagi.
Tanpa maksud apa pun.
Aku gak bisa semudah itu menyetujuinya.
Apalagi kalau semua ini hanya untuk.
Memuluskan niatan kamu.
Untuk balas dendam kepada Nino.
Jadi selama ini.
Yang kamu bilang mau bantu saya, mau support saya.
Terus itu apa?
Terserah kamu mau bilang apa, Sa.
Silahkan kalau kamu pengen benci.
Aku, marah sama aku.
Semua ini salah aku.
Salah aku yang udah nawarin kamu untuk.
Bekerja di perusahaan ini.
Sehingga kamu bisa berpikir dengan
Mudahnya bisa mengambil alih perusahaan ini.
Gue pikir kita sahabat loh, Jess.
Tapi ternyata apa?
Sago juga nganggep.
Jadi gue berharap lo sebagai sahabat gue.
Denger ya, yang namanya sahabat itu.
Pasti akan mendukung.
Dia nggak akan menutup jalannya.
Harusnya sahabat itu membuka jalan lebar-lebar untuk sahabatnya sendiri.
Nggak kayak gini, Jess.
Andin, kalau kamu masih sakit, masih enak.
Masa gak kuat?
Kita putar balik aja ya.
Balik ke rumah ya.
Gak apa-apa, aku udah baik-baik aja kok.
Papa sama mama gak usah khawatirin, aku gak apa-apa.
Tapi muka kamu pucat sekali loh, Ndin.
Tadi kan juga udah diinfus, sudah dokter juga udah memperbolehkan aku untuk keluar.
Aku gak masalah.
Iya, tapi dokter juga bilang kamu nggak boleh terlalu excited.
Khawatir kamu terlalu senang mau ketemu Al.
Ntar jadi malah drop kamu nak.
Ya, untuk masalah perasaan itu aku coba untuk ngatasin.
Aku coba untuk mengimbangi semuanya.
Setidaknya sekarang aku mencoba untuk kuat.
Untuk buat anak-anak, untuk buat Mas Al.
Karena pada saat ini mereka pasti juga lagi butuh aku kan.
Papa dan Mama selalu ada di samping kamu ya.
Selalu ya, Nak.
Pokoknya gak usah khawatir, insya Allah aku akan baik-baik aja.
Mama selalu doain ya.
Ini kamu yang mau ketemu sama Aldebaran.
Mama yang rasanya gak karuan dak dikduknya.
Gimana perasaan kamu?